Ya, Rifana, seperti laporan cuaca saya tadi, Surabaya ini suhunya meningkat.
Karena memang sepanjang hari akan cerah sekali pada hari ini.
Berarti agak panas di Surabaya. Tentunya.
Betul ya. Berarti jangan pakai baju yang tebal-tebal kalau untuk teman-teman kita di Surabaya.
Dan musim kemarau ini suhu udara di Surabaya meningkat seperti tadi yang sudah disampaikan oleh Heranov.
Dan pemadam kebakaran Kota Surabaya menyiram jalan-jalan kota agar udara terasa lebih sejuk.
Pukul 9 pagi, tim pemadam kebakaran mulai mengisi air tangki mobil water supply dengan air Sungai Kalimas.
Kegiatan menyiramkan air di jalanan kota sudah berlangsung sejak Maret lalu dan akan dilakukan hingga musim kemarau usai.
Empat mobil water supply disiagakan di beberapa titik kota Surabaya.
Seperti Tugu Pahlawan hingga Balai Pemuda, Kebun Binatang Surabaya hingga Jalan Basuki Rahmat,
Jalan HR Muhammad hingga Jalan Mejen Sungkono.
Dan di sekitar Balai Kota Surabaya.
Mobil water supply ini memiliki dua sistem penyiraman, yaitu dari bawah mobil dan menggunakan selang.
Kapasitas tangki sebanyak 5.000 liter, cukup untuk menyirami jalan sepanjang 1 kilometer.
Yang pertama yang jelas karena musim kemarau ini dari debu ya, dan juga mengganggu kesehatan masyarakat.
Kemudian yang kedua juga pendinginan kota.
Kemudian untuk selanjutnya bahwa tugas kita pemadam kebakaran bukan hanya memadamkan kebakaran.
Tapi ada tugas-tugas lain yang diperintahkan untuk pimpinan di luar itu.
Warga menyambut baik kegiatan penyiraman ini dan merasa udara lebih sejuk.
Namun ada juga yang menganggap efeknya hanya sementara.
Enak, Mbak, adem gitu rasa, jadi kita nggak perlu repot nyiram-nyiram.
Kan banyak debu toh, ndek itu warung-warung kita itu banyak ada kue gitu kan, Mbak.
Terus menurut Mbak, bau nggak air?
Enggak, om, bukan air got kok.
Sejuk, cuman lebih baik mending ditumbuhi tumbuh-tumbuhan aja agar lebih sejuk gitu.
Kenapa Mas? Kenapa nggak disiram aja? Kenapa milihnya pohon?
Karena menurut aku kan cuman efeknya sejuk itu sedikit dan berdampaknya itu gak berkepanjangan.
Lebih baik ditanami tumbuhan itu.
Rupanya dari mobil water supply milik Dinas Pemadam Kebakaran Kota Surabaya ini juga bisa.
Untuk menyirami jalanan yang berdebu akibat pembangunan box culvert.
Yang akhir-akhir ini pemerintah Kota Surabaya banyak sekali memasang box culvert.
Membangun box culvert di jalanan kota Surabaya.
Walaupun saya masih merasakan rasa panas, hawa panas di kota Surabaya yang kira-kira 32 sampai 35 derajat Celcius di siang hari ini.
Tetapi setidaknya saya bisa merasakan polusi debu yang tidak terlalu terasa bagi pejalan kaki maupun pengendara motor.
Odi Cornelia, Didin Iswandani, Surabaya.